Begitu besarnya keinginan umat muslim untuk melaksanakan ibadah haji.
Nyatanya peluang ini dimanfaatkan oleh oknum tertentu yang menawarkan percepatan ke Tanah Suci.
Pelaksanaan haji tahun ini diwarnai dengan persoalan calon jemaah haji furoda.
Atau yang mendapatkan visa undangan dari Kerajaan Arab Saudi.
Tercatat ada 46 WNI tertahan di imigrasi Arab Saudi.
Setibanya di Jeddah karena persoalan administrasi.
Kita bahas mengenai Haji Mujamalah.
Atau yang saat ini sering kita dengar belakangan namanya Haji Furoda.
Bersama dengan Direktur Bina Umrah dan Haji Khusus Kementerian Agama Republik Indonesia, Nur Arifin.
Assalamualaikum Pak Nur, selamat malam.
Waalaikumsalam, selamat malam.
Pak Nur, Kemenak mengklaim tidak memiliki kewenangan dalam urusan Haji Mujamalah atau Furoda.
Padahal semua PIHK begitu yang resmi terdata ada di Kemenak.
Bagaimana Kemenak menyikapi?
Travel haji furoda yang dianggap ilegal ini?
Jadi bukan masalah mengklaim tidak memiliki kewenangan.
Namun kita bekerja sesuai dengan regulasi berdasarkan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2000.
Tentang penyelenggaraan haji dan umroh bahwa ada dua jenis haji, yaitu kuota dan non kuota. Nah,
Negara Indonesia dalam hal ini Kementerian Agama bertanggung jawab penuh menyelenggarakan haji kuota.
Kalau haji khusus diselenggarakan oleh swasta, dalam hal ini PIHK, peran negara adalah sebagai regulator.
Nah, di luar haji kuota ini ada disebut haji non kuota.
Artinya pemerintah Arab Saudi tidak memberikan kuota untuk haji ini.
Ini di luar kuota.
Nah, maksudnya bagaimana?
Jadi kerajaan Saudi sebagai negara yang berdaulat memiliki kewenangan untuk menerbitkan visa, mengundang warga negara dari negara lain yang dinilai layak untuk mendapatkan kehormatan.
Maka namanya adalah mujamalah.
Mujamalah itu artinya adalah undangan kehormatan.
Nah, namun dalam perkembangannya ada visa mujamalah yang kemudian tidak gratis, yang kemudian diperjualbelikan.
Kemudian karena ini sifatnya mandiri, visa mujamalah dalam bahasa Arab mandiri di sini artinya furodah.
Haji mandiri berarti haji furoda melalui visa mujamalah, artinya visa non kuota.
Di Kementerian Saudi yang mengurusi haji kota itu adalah Kementerian Haji Saudi.
Nah, sedangkan yang mengurusi visa mujamalah ini di Kementerian Luar Negeri.
Karena memang ini tidak.
Masuk dalam paket kuota haji.
Sama di Indonesia, haji kuota diurusi atau diselenggarakan, diatur oleh Kementerian Agama.
Sedangkan menyangkut visa mujamalah non kuota ini kaitannya dengan Kementerian Luar Negeri.
Karena sekali lagi penerbitan visa dari negara Arab Saudi.
Pak Nur, kalau berkaca dari Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2019.
Kita melihat tidak ada turunan begitu.
Bagaimana detail distribusi para calon jemaah haji furoda ini bisa sampai ke Tanah Suci.
Seperti apa kemudian harusnya sebaiknya proses itu?
Apakah memang orang-orang yang menerima undangan ini harus lapor ke menteri?
Dalam hal ini Menteri Luar Negeri seperti itu atau seperti apa, Pak Nur?
Jadi di Undang-Undang Nomor

Amanahkan agar Haji Mujamalah ini diselenggarakan oleh PIHK.
Penyelenggara ibadah haji khusus.
Ini muncul karena dulu pernah terjadi ada jamaah yang memperoleh visa mujamalah.
Kemudian datang ke Saudi, ternyata terlunta-lunta.
Kenapa? Karena tidak ada jaminan layanan.
Nah, berangkat dari cerita ini.
Maka kemudian negara Indonesia membuat.
Aturan, yaitu undang-undang ini, bahwa jamaah yang menggunakan visa mujawalah.
Harus diselenggarakan melalui PIHK.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka memberikan jaminan layanan kepada warga negara Indonesia.
Selama berada di Arab Saudi.
Artinya para PIHK ini harus melapor kepada Menteri Luar Negeri.
Atau melalui Kemenaka untuk mengetahui bahwa
Ada undangan yang bisa dijual kepada masyarakat.
Pada calon jemaah?
Kalau melapornya tentu kepada Kementerian Agama.
Kalau tadi visa, proses visanya kan kaitannya dengan luar negeri.
Oke. Baik, baik.
Tapi kalau berbicara soal iuran.
Kalau sebelumnya Pak Nur tadi menyampaikan bahwa.
Sebelumnya free, gratis gitu, tapi mengingat tidak ada jaminan di sana.
Berapa besaran iuran yang memang semestinya diberlakukan dalam haji furoda atau mujamalah?
Ini Pak Nur?
Karena haji furoda ini tidak dalam diatur atau diselenggarakan oleh pemerintah RI.
Sekali lagi ini adalah hak mutlak pemerintah Saudi yang.
Sebagai negara yang memiliki kedaulatan untuk mengundang.
Maka kita tidak memiliki kewenangan untuk mengaturnya.
Sekali lagi awalnya adalah free, tetapi ada pihak-pihak di Saudi sana.
Berhubungan dengan travel-travel yang ada di.
Indonesia menerbitkan visa yang berbayar, kemudian disebut namanya visa untuk furoda ini.
Nah, ini menyangkut hak ini travel Saudi dengan travel-travel kita.
Baik, kalau tadi saya sempat riset beberapa perusahaan atau penyelenggara ibadah haji khusus.
Minimal 15.000 dolar sampai dengan 21.000 dolar.
Artinya ini memang mereka yang mengatur angka ini di luar harga visa begitu ya Pak?
Pihak ibadah haji khusus sendiri yang mengatur.
Rata.
Iya, tergantung kesepakatan antara travel dengan Saudi.
Tetapi kami juga mendengar ada informasi bahwa di Saudi sendiri saat ini sedang dievaluasi.
Karena jangan sampai urusan ibadah menjadi lahan bisnis diperjualbelikan.
Yang bisa menyulitkan atau menyusahkan jamaah.
Kami melihat sekali lagi ini tidak ada informasi resmi dari Saudi bahwa ada evaluasi di Saudi.
Ada evaluasi ya.
Pak Nur, tapi kalau boleh diinformasikan kepada kami, sebetulnya undangan kehormatan ini klasifikasinya seperti apa?
Calon haji terhormat yang dianggap bisa pergi dengan mudah ke Tanah Suci itu seperti apa sebetulnya, Pak Nur?
Sekali lagi karena ini undangan kehormatan, maka yang memiliki kewenangan adalah pemerintah Saudi.

Melihat siapa yang dianggap tamu kehormatan.
Baik, selama ini bagaimana pengawasan Kemenak terhadap PIHK, Pak Nur?
Selama ini tentu untuk PHK kita terus melakukan pengawasan sesuai dengan kita menerbitkan peraturan Menteri Agama nomor 5 tahun 2020.
Dan Peraturan Menteri Agama Nomor 6 Tahun 2020.
Kita terus melakukan pengawasan pada PIHK.
Artinya dari banyaknya PIHK di Indonesia ini langsung oleh Kemenak atau Kanwil Kanwil begitu ya Pak?
Ya, Kanwil menjadi bagian. Saat ini ada 443 PHK, terus kita lakukan pengawasan agar memberikan layanan terbaik kepada masyarakat.
Oke, Pak Nur, tapi mendengar informasi tidak 2019 mungkin ketika memberangkatkan sejumlah haji furoda, ada berapa angkanya?
Nah, sekali lagi karena ini hak kewenangan dari pemerintah Saudi, kita terus bertanya melalui kedutaan besar Arab Saudi yang ada di Indonesia.
Namun kita sampai saat ini tidak mendapatkan informasi pasti dan kita juga tidak bisa memaksa negara lain.
Iya, baik, baik, baik. Oke, catatan dari Kemenak, Pak Nur, untuk masyarakat tentunya, khususnya calon jemaah haji.
Ini kan harganya udah mahal sekali.
Tapi diberikan keleluasan untuk bisa pergi ke tanah suci dengan cepat tanpa harus menunggu lama lama seperti haji kuota begitu.
Bagaimana untuk masyarakat, pesan untuk masyarakat agar tidak mudah terbuai dengan penawaran ibadah haji yang cepat ini?
Kami memahami bahwa seluruh umat Islam tentu punya impian besar untuk segera bisa berangkat haji.
Namun walaupun kita punya
Keinginan yang sangat besar.
Kita juga punya uang misalnya.
Tapi tetap tolong hati-hati.
Ketika memilih travel, pastikan berizin.
Nah, untuk hal ini Kementerian Agama telah menerbitkan aplikasi bernama Haji Pintar.
Di sana ada Haji Pintar.
Dilihat, silahkan dilihat daftar PIHK yang berizin ada di sana.
Sekali lagi mohon berhati-hati.
Jangan mudah percaya.
Oleh travel-travel yang tidak jelas, yang tidak berizin.
Sehingga berujung pada penipuan.
Artinya masyarakat juga harus semakin sadar bagaimana mengantisipasi penipuan-penipuan berkedok haji furoda ini.
Dengan langsung mengecek ke Kemenak begitu ya Pak?
Pak Nur Arifin, terima kasih banyak atas informasinya.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.
Nur Arifin, Direktur Bina Umroh dan Haji Khusus Kemenak RI.